Tidak hanya di rumah sakit, namun juga perlu diperhatikan untuk yang melakukan isolasi mandiri. Kemudian dalam hari ini akan saya sampaikan juga 5 provinsi dengan jumlah kasus.
Gubernur dari kelima provinsi ini, mohon diingat bahwa provinsi-provinsi ini menjadi penyumbang terbanyak kasus aktif di tingkat nasional. Sekali lagi, mohon segera berkoordinasi dengan bupati dan wali kota yang menjadi penyumbang tertinggi. Apabila ketiga indikator ini baik, kasus positif, meninggal, dan kasus aktif.

Kota atau 25%, yaitu Lebak dan Kota Tangerang. Kemudian di Provinsi DKI Jakarta terdapat 3 dari 6 kabupaten kota atau 50%, yaitu Jakarta Selatan, Jakarta Timur, dan Jakarta Barat. Sedangkan di Provinsi Jawa Barat terdapat 7 dari 27 kabupaten kota atau 26%, yaitu Sukabumi, Cirebon, Sumedang, Bekasi, Kota Bogor, Kota Bekasi, dan Kota Depok. Sedangkan di Daerah Istimewa Yogyakarta terdapat 2 dari 5 kabupaten kota atau 40%, yaitu Kulon Progo dan Bantul. Sedangkan di Jawa Tengah terdapat 10 dari 35 kabupaten kota atau 28,6%, yaitu Banjarnegara.
Boyolali, Grobogan, Temanggung, Tegal, Wonosobo, Karanganyar, Blora, Kendal, dan Kota Surakarta. Dan yang terakhir, yaitu di Jawa Timur, terdapat 8 dari 38 kabupaten kota atau 21,05%, yaitu Pacitan, Banyuwangi, Madiun, Bojonegoro, Trenggalek, Mojokerto, Ngawi, dan Pamekasan. Dari persebaran tersebut, maka terlihat bahwa penyumbang terbesar kabupaten kota yang meningkat berasal dari Jawa Tengah, yaitu memiliki 10 kabupaten kota yang

Tahun baru. Kegiatan berkumpul yang biasanya akan semakin meningkat di periode inilah yang perlu kita antisipasi. Karena kenaikan kasus berpotensi lebih besar untuk
Terus membaca menganalisis data. Bupati dan wali kota dapat menganalisis data 7-day moving average ini dengan cara membandingkan rata-rata kasus harian selama 7 hari dengan rata-rata kasus harian selama 7 hari sebelumnya. Apabila para bupati dan wali kota dapat memantau dan menganalisis data di wilayahnya masing-masing, maka sedikit saja ada tren peningkatan.
Cepat. Selanjutnya, saya akan menjelaskan apa saja yang masyarakat bisa lakukan.
Bentuk persiapan menjelang liburan akhir tahun 2021 yang produktif dan terkendali. Sebagaimana yang kita tahu, bahwa saat ini kondisi kasus
Di Indonesia semakin terkendali, baik di wilayah Pulau Jawa Bali maupun non-Jawa Bali. Pertanggal 8 November kemarin, tercatat hanya tersisa 0,23% orang yang positif COVID-19 secara nasional, dengan angka kematian harian sebesar 3,38% dan angka kesembuhan sebesar 96,93%. Untuk itu, saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat, tenaga
Kita sendirilah yang mampu mengarahkan dinamika ini ke arah yang lebih baik atau lebih buruk. Belajar dari pengalaman libur panjang selama 2 tahun terakhir, maka terlihat bahwa kelalaian protokol kesehatan atau kurang terkendali.

Di dalamnya. Menjalankan kegiatan yang produktif dan terkendali adalah cerminan nyata bagaimana seorang warga negara memanfaatkan haknya secara bertanggung jawab. Untuk itu, terdapat beberapa hal yang harus dilakukan oleh kita bersama untuk mencegah.
Yaitu di antaranya yang pertama, menjalankan protokol kesehatan 3M secara komprehensif dan konsisten. Artinya, tidak terpisah-pisah menjalankan 3 poin protokol kesehatan, yaitu memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Dan upaya lainnya saling mengisi celah penularan COVID-19. Selain itu, yang terpenting adalah protokol kesehatan harus diterapkan di mana pun dan kapan pun dalam rangkaian.
Kegiatan dan perjalanan. Kedua, menyegerakan vaksinasi COVID-19 sebagai tanggung jawab kita melindungi yang rentan. Dengan segera divaksin, orang-orang yang tidak bisa divaksin misalnya.

Kegiatan di luar ruang dengan durasi yang lebih singkat. Selain itu, masyarakat perlu mempertimbangkan urgensi untuk.
dan yang ketiga adalah melakukan
Yang ada melalui upaya terus mengikuti perkembangan kasus maupun kebijakan yang ada. Dibutuhkan kedisiplinan yang tinggi agar kebijakan dapat memberikan.
Yang signifikan dalam pengendalian COVID-19. Terakhir, saya ingin mengajak kita semua untuk menjadikan momen libur panjang sebagai tantangan kolektif, tantangan Indonesia untuk segera terbebas dari pandemi COVID-19.

Masyarakat. Pertanggal 8 November 2021, sudah sebanyak 125 juta, 4 masyarakat atau 60,24% yang telah menerima vaksin dosis pertama dan 79,3 juta masyarakat atau 38,1% yang sudah menerima vaksin dosis lengkap. Untuk terus mendukung upaya vaksinasi nasional, Badan POM telah mengeluarkan Emergency Use Authorization untuk vaksin Sinovac bagi anak usia 6 sampai dengan 11 tahun. Terkait
Dengan hal ini, Ikatan Dokter Anak Indonesia juga telah mengeluarkan rekomendasi pembaharuan terkait pemberian vaksin COVID-19 Sinovac pada anak usia 6 tahun ke atas. Rekomendasi terbaru ini dikeluarkan karena anak juga dapat tertular dan atau
Menularkan virus corona dari dan ke orang dewasa di sekitarnya walau tanpa gejala. Pemerintah terus meningkatkan cakupan vaksinasi ke depannya, termasuk untuk anak-anak.
Demi melindungi semua kalangan masyarakat dan mencapai cita-cita masyarakat yang produktif dan aman COVID-19. Selanjutnya, terkait dengan
Peraturan karantina pelaku perjalanan internasional diberitahukan bahwa apabila pelaku perjalanan datang bersama dengan anak-anak yang belum divaksin, maka masa karantina yang berlaku untuk anak-anak tersebut adalah
Penanganan COVID-19 di Indonesia terus mendapatkan pengakuan dari dunia internasional. Dalam peringkat yang disusun oleh Nikkei, Indonesia berada di peringkat 41, naik dari peringkat 54. Kenaikan ini juga menempatkan
Indonesia di peringkat tertinggi di antara negara-negara ASEAN. Selain itu, pertanggal 3 November, seluruh provinsi di Indonesia berada di tingkat penularan komunitas level 1 berdasarkan
Penilaian dari WHO. Capaian ini perlu untuk dipertahankan melalui kolaborasi masyarakat dan pemerintah sehingga pandemi COVID-19 dapat terus terkendali.
Bagaimana Satgas merespons sudah masuknya varian Delta Plus atau AY.4.2 di Malaysia dan Singapura? Apakah ada upaya khusus yang lebih ketat terhadap keluar masuknya orang-orang dari negara tersebut?
Kasih pada Republika dan Tirto.id. Upaya yang pemerintah lakukan untuk mencegah importasi kasus ialah menerapkan screening kesehatan berlapis. Mekanismenya telah diatur dalam Surat Edaran Satgas Nomor 20 Tahun 2021 beserta adendumnya dengan rincian tahapan. Yang pertama, pemeriksaan
Persyaratan dan screening kesehatan dasar di pintu kedatangan. Kemudian yang kedua adalah melakukan
Tes atau tes ulang setelah kedatangan di pintu masuk. Dan yang ketiga adalah melakukan kewajiban karantina yang durasinya dibedakan antara yang sudah divaksin lengkap selama 3 hari dan yang belum divaksin lengkap.
Perjalanan jika hasil kedua tes ulang sebelumnya dinyatakan negatif. Perlu ditekankan bahwa pelaku
Perjalanan hanya boleh meninggalkan.
Jika hasil tes PCR sudah keluar.
Sampai dengan hari ini.
6 sampai 12 jam.
Setelah spesimen diambil.
Komitmen pemerintah adalah.
Mengusahakan agar hasil dapat keluar.
Secepat mungkin. Terima kasih.
Terima kasih, Prof. Pertanyaan selanjutnya.
Dari Ferdian Ananda.
Vaksin apa yang akan menjadi kandidat?
Untuk usia 3 tahun ke atas.
Dan bagaimana pantauan KIPI dari
Uji klinis yang ada? Mohon penjelasannya.
Terima kasih. Terima kasih pada.
Media Indonesia pada prinsipnya.
Sebelum bisa divaksinasi.
Harus mendapatkan EUA dari.
Badan POM. Untuk itu,
Mohon kepada seluruh masyarakat dan media.
Untuk menunggu. Dan.
Terus memantau pemberian EUA.
Dari Badan POM pada setiap jenis.
Vaksin dan target populasi spesifiknya.
Terima kasih, Prof. Pertanyaan terakhir.
Mengapa pemerintah mempertimbangkan
Opsi tes PCR untuk mengurangi.
Mobilitas Natal dan Tahun Baru.
Bukankah tes antigen bisa menjadi
Pilihan pertama dan apabila.
Hasilnya reaktif, baru berlanjut ke
Tes PCR. Terima kasih.
Terima kasih beritasatu.com.
Terkait keputusan kebijakan.
Testing untuk persyaratan mobilitas.
Menjelang Natal dan Tahun Baru.
Mohon menunggu keputusan selanjutnya.
Yang akan diatur dalam.
Surat edaran Satgas nantinya.
Terima kasih atas pertanyaan media.
Dengan demikian konferensi pers pada
Sore hari ini berakhir. Terima kasih.
Selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua sejoli mencari cinta, cinta bersemi saat pandemi.